Gulanya cuma ada setengah kilo.
Gak apa-apa tuh.
Mams harus berhenti dulu nyuci piringnya.
Mams tahu gak sih?
Ternyata sampai sekarang si Om Akum itu belum pulang.
Terus tau gak, Mams?
Om Akum itu ternyata kaburnya pergi ke rumah orang tuanya si Om Akum.
Ya mau pergi ke mana lagi tuh?
Ya pasti ke sana perginya.
Mams tuh gimana sih?
Kok reaksinya biasa aja?
Sudah tidak ada Akum yang dulu.
Berat berada di rumah setiap hari.
Tidak ada pekerjaan.
Cuma mengurus Febri dan rumah.
Dan menunggu transferan tiap bulan.
Tapi itu kan jalan yang kalian pilih.
Esi tidak akan berangkat.
Kamu.
Kalau sekarang ada masalah.
Salah.
Kalian yang harus selesaikan berdua.
Dulu kamu punya harga diri yang tinggi.
Sejak Esi yang mencari nafkah.
Pasti akan membuat kamu tersinggung.
Bahkan Akum gak mampu menghidupi diri Akum sendiri.
Untuk membeli garam pun.
Aku mesti menunggu kiriman.
Sekarang aku bantu-bantu Koswara.
Tapi tetap gak cukup.
Tetap harus menunggu kiriman Esi.
Kalau aku masaknya lebih banyak lagi.
Febri yang gak keurus. Sekarang.
bahkan ratusan kali esing sms
Gak dibales. Bahkan ratusan kali Esi SMS dan gak satu pun yang dibales.
Esi teh jadi emosi, marah.
Emang Aa teh bener-bener pengen pisah sama Esi.
Aa kan sekarang udah kerja sama Kang Koswara.
Aa teh jadi bisa punya penghasilan sendiri.
Jadi bisa punya uang.
Udah gak butuh lagi sama Esi.
Mungkin SMS kamu belum dibaca.
Ya mungkin dia nggak berani mau jawab SMS kamu.
Karena dia tahu kamu masih marah.
Dia takut salah jawab.
Terus kamu tambah marah.
Ya pasti marah, Mak.
Orang telepon ditutup.
Kirim SMS baik baik.
Malah gak dibales.
Mungkin dia takut mau diangkat telepon kamu.
Terus Esi harus bagaimana, Mak?
Udah masa Esi harus ke sana.
Esi teh kan perempuan.
Ya mungkin memang harus begitu sih.
Kamu yang harus jemput dia.
Gak mau Esi mah.
Masa Esi harus jemput?
Malu, Mak, ngemis.
Akum kabur dari rumah.
Karena merasa nggak dibutuhkan di rumah.
Kalau kamu nunggu akum pulang.
Gak akan mungkin.
Kalau dia pulang.
Ternyata kamu gak butuh dia.
Terus kamu usir dia.
Masa Esi ngusir suami, Mak?
Aku kan gak tahu jalan pikiran kamu sih.
Yang ada dalam bayangan.
Akum.
Dan kamu usir.
Esi juga malu kalau harus ke sana.
Kalau kamu jemput Akum ke sana.
Dia akan merasa dihargai.
Akum kabur karena merasa nggak berguna.
Jadi ya kamu yang harus jemput ke sana.
Beginilah dunia kita. Assalamualaikum. Salam. Moms, gulanya cuma ada setengah kilo. Enggak apa-apa tuh. Moms,
Ternyata kaburnya pergi ke rumah orang tua.
Si Om Akum. Ya mau pergi ke mana lagi tuh?
Ya pasti ke sana perginya.
Kok reaksinya biasa aja?
Harusnya heboh dong kayak aku.
Moms tau gak sih, kalau yang namanya keluarga lagi berantem itu.
Yang harusnya kabur ke rumah orang tuanya itu si istri.
Bukan si suami, Moms.
Selesai ngomongnya udah.
Itu kalau di tempat lain tuh, kalau di sini mah beda.
Oh, dunia terbalik yuk, Moms.
Iya, kenapa emangnya?
Oh, pantesan aja.
Aku sekarang udah ngerti kenapa sampai detik ini tuh.
Kok belum juga ditembak sama Kang Kusoy?
Ya karena itu tuh dunia terbalik.
Aku yakin bingits, Moms.
Kalau si Kang Kusoy itu pasti sekarang lagi galauin aku.
Lagi galau. Kapan yups Tuti.

Mama lem mulut kamu pakai lem Korea.
Nanti aku kurus kering.
Ya udah kalau gitu aku juga kabur aja.
Kamu paling kabur juga ke rumah papa kamu.
Mama jemput aja.
Aku nggak mungkin kabur dong.
Mama juga tahu.
Kamu gak akan kabur.
Kalau misalnya ngajakin kabur Kang Kusoy.
Ini anak perempuan.
Ada-ada aja kelakuan.
Ada yang mau saya tanyakan.
Kamu murid, saya guru.
Murid harus bertanya sama guru.
Seperti kalau kamu haus.
Kamu harus mencari air dari sumbernya.
Oh, ayo silakan bertanya banyak-banyak.
Jauh lebih banyak daripada jumlah pertanyaan kamu.
Ya Pak Ustadz.
Oh, silakan duduk.
Iya, terima kasih Pak Ustadz.
Emangnya kenapa dengan kasusnya Akum?
Kang Akum kan pergi meninggalkan anak dan istrinya.
Pergi kabur ke rumah orang tuanya.
Apa itu tidak salah, Pak Ustadz?
Pergi ke rumah orang tuanya bukan namanya kabur.
Itu mah berkunjung.
Datang bermalam berhari-hari di rumah orang tuanya.
Kamu harus belajar melihat sesuatu.
Dari berbagai sudut pandang.
Berpikir tidak boleh sempit.
Suami dilarang pergi kabur meninggalkan keluarganya.
Kamu lihat di Ciraos.
Semua suami tidak ada yang pernah pergi ke mana-mana.
Mereka di rumah setiap